Tante harus sembuh dong, Tante.
Meka kangen sama tante.
Sekarang cepetan kamu keluar.
Keluar dari sini!
tentara sebodong tante
Akhirnya kamu ketemu juga.
tentara sebodong tante
Sekarang aku akan menghapus semua bukti yang ada.
Dan aku juga harus menghapus rekaman CCTV saat aku masuk rumah ini.
Selesai.
tentara sebodong tante
tentara sebodong tante
Sudah nggak ada lagi bukti yang mengaitkan aku dengan kecelakaannya Ayu.
Bimo, kita ngapain?

Di tempat ini kamu bebas.
Ngelepasin semuanya.
Kamu bebas teriak sekencang apa pun yang kamu mau.
Ya, semua itu buat ngilangin semua beban masalah kamu.
Kenapa ya? Setiap hari, hari.
tentara sebodong tante
Bye.
Aku janji.
Janji.
tentara sebodong tante
Kamu.

sampai kamu merasa tidak bisa lagi melewati semua ini
Kamu gak jadi keluar negeri?
Aku sekarang udah belajar nerima kenyataan.
Kalau kamu itu adik aku.
Dan aku ngerasa.
Kalau aku ngelewatinya bersama kamu.
Pasti aku mampu.
Untung aja gak ketahuan.
Mas Bram udah pulang.
Untung aja aku udah menghapus semua bukti-bukti.
Kayak ada yang gak beres nih.
Mencurigakan nih orang nih.
Ada yang ganjil juga di rekaman ini.
Kita sarapan dulu yuk.
Gak usah, Pa.
Dina belum lapar.
Dari kemarin, Papa lihat kamu belum makan.
Nanti mama juga sedih loh.
Saya panggil Leo.
Gak apa-apa, biar saya aja yang merawat Tante Ayu. Baiklah. Makasih ya, Sus.
Cuma ini doang yang bisa Meka lakuin sama tante.
Meka akan ngerawat tante sampai tante sembuh.
Meka pengen lihat Tante bahagia lagi.
Tante harus sembuh dong, Tante.
Meka kangen sama tante.
Sekarang cepetan kamu keluar.
Keluar dari sini!
Meka cuma pengen merawat Tante Ayu.
Keluar, aku gak mau.
Lihat muka kamu di sini, kamu pergi. Pergi.
Pergi.
Mama, ya ampun.
Lega banget rasanya.
Melihat Tante Ayu udah sadar.
Meskipun dia masih belum bisa menerima aku.
Tante Ayu udah sadarkan diri.
Kok boleh langsung dicek aja keadaannya.
Alhamdulillah, sebentar saya periksa dulu ya.
Melihat Tante Ayu.
Udah berhasil berjuang.
Aku udah cukup bahagia.